Dari ratusan lembaga pemasyarakatan dan rumah tahanan,
7 di antaranya menjadi lapas industri.
Salah satu lapas kelas 3 Pohuwato, Gorontalo.
Lapas yang baru beroperasi mulai 2015 ini.
Mampu memproduksi sabut kelapa yang diekspor ke sejumlah negara.
Sebagai bahan baku sofa atau kasur.
Sebagai lapas yang paling anyar di Provinsi Gorontalo,
Lapas Pohuwato di Kabupaten Pohuwato berhasil menjadi lapas
Yang dijadikan sebagai lapas industri percontohan.
Lapas yang dibangun pada 2015 ini memilih sabut kelapa.
Sebagai pilihan industrinya.
Alasannya pemilihan bahan baku kasur dan sofa ini sederhana.
Karena bahan baku di Pohuwato melimpah.
Batok kelapa atau limbah perkebunan.
Ini diurai menggunakan mesin.
Kemudian diayak dan proses akhirnya dipres.
Sabut kelapa ini kemudian diekspor ke sejumlah negara.
Salah satunya ke Tianjin, Tiongkok.
Lapas tidak berjalan sendiri.
Namun bekerjasama dengan pihak swasta.
Dengan kontrak yang kemarin 360 juta selama 3 bulan itu gimana?
Itu Pak? Ya itu.
Kita mulai menerima.
Purchase order.
Juga menerima order dari pihak ketiga.
Itu memang kita canangkan seluruh narapidana itu memang.
Punya penghasilan selama dia di dalam gitu.
Kalau negara yang harus menggaji mereka kan.
Anggaran yang lain saja kurang gitu kan.
Nah, gimana caranya mereka bekerja dan mereka menggaji diri mereka sendiri.
Dengan adanya
Kegiatan-kegiatan seperti ini kan.
Narapidana atau pekerja menyambut baik dengan adanya industri ini.
Pertama, mereka bisa menyibukkan diri.
Tidak terus-menerus terkurung di dalam sel.
Menyerahkan jiwa untuk menebus dosa.
Kedua, jika berhasil bisa mendapatkan insentif dari tetes keringat.
Jadi perasaan kita itu bangga dengan adanya lapas ini, industri ini.
Tidak kepikiran untuk hukuman yang kita jalani.

Pekerjaan juga sampingan gitu.
Terus punya modal juga nanti kalau udah bebas.
Di lapas yang diisi oleh 91 orang ini, proses produksi berada di dalam lapas.
Sehingga memudahkan pengerjaan karena tidak dibutuhkan syarat khusus.
Berbeda ketika pengerjaan di luar lapas.
Napi pekerja harus memenuhi sejumlah syarat.
Di antaranya menjalani setengah masa hukuman dan penjagaan semakin diperketat.
Karena syarat yang lebih ringan ini, jumlah petugas
hanya dua belas orang sudah termasuk kepala lapas staf dan sipir
Orang sudah termasuk kepala lapas, staf, dan sipir.
Ini adalah mesin pengurai.
Fungsi pengurai ini sebenarnya menggunakan tenaga listrik.
Tetapi karena Lapus Pohuwato ataupun di sekitar sini memang ketersediaan listrik juga cukup terbatas.
Sehingga cukup menghambat dalam proses lapas itu sendiri.
Akhirnya untuk bisa terus mendukung, terus berjalan untuk proses produksi.
Menggunakan tenaga manual pakai tangan.

Ini lagi prosesnya.
Hari pakai manual.
Capek Bang kalau manual kayak tadi Bang.
Yang muter-muter sendiri gitu.
Coba.
Lagi, Bang. Oke, lumayan lah ya.
Daripada nggak berjalan ya, olahraga juga di sini.
Target industri sabut kelapa ini tidak hanya memproduksi bahan baku.
Tapi mereka berusaha mengolah bahan baku menjadi barang setengah jadi dan barang jadi.
Uji coba sudah dilakukan dengan membuat kasur dan sofa.
Ketersediaan bahan baku menjadi denyut jantung dari industri di rumah pengasingan ini.